Mami, Mami jangan ngomong gitu dong. Nanti aku sama siapa?
Ini sudah menjadi tugas.
Dari, dari, bangun, Dari. Dari, bangun.
Ra, udah Lara, mendingan kamu ikhlasin aja ya.
Gue baru aja kehilangan orang-orang yang gue sayangin.
Sekarang Daddy pergi gitu aja.
Awalnya nggak terima, Ra.
Tapi gue sadar.
Toh cepat atau lambat kita semua akan meninggal, Ra.
Kita jalan sekarang yuk.
Mami kamu sudah menunggu di mobil.
Lo bakal tinggal di mana setelah ini?
Tinggal sama gue aja ya.
Gak ada yang lebih bagus lagi daripada ini.
Mami tuh harus biasa hidup kayak gini.
Soalnya Daddy itu udah meninggal.
Jadi kita nggak kaya lagi.
Kamu jangan ingetin Daddy lagi sama Mami.
Mami kangen sama
Di dalam tas kalian.
Dan mukena buat Tika.
Kalian pakai baik-baik ya di asrama.
Kakak sering kan datang ke asrama?
Kalian di sana belajar yang rajin ya.
Kalian harus jadi orang.
Udah mau berangkat?
Kalian inget ya.
Tetap belajar yang rajin.
Terus nggak boleh nakal biarpun di asrama.
Yaudah yuk, kita pergi.
Satu-satu mereka semua pergi dari kehidupan kita, tahu nggak?
Lo gak usah takut, Ra.
Kan masih ada gue.
Udah minum obat?
Kan dokter bilang dia nggak boleh telat minum obatnya.
Ya udah, sekarang kita ke kamar aja ya.
Tante gak lapar, sayang.
Mami mau bicara sama kamu, sayang.
Ada apa sih, Mami?
Bangga sekali punya anak seperti kamu.
Meskipun kamu anak yang manja.
Tapi sekarang kamu sudah bisa merubah diri kamu.
Menjadi anak yang mandiri dan tanggung jawab.
Mami, aku tuh juga bangga banget punya orang tua kayak Mami sama Daddy.
Aku tahu kadang-kadang aku suka ngelawan mami sama daddy.
Tapi yang penting sekarang kan Mami sama Daddy tahu.
Kalau aku sayang banget sama kalian.
Kamu harus jadi anak yang bertanggung jawab, yang mandiri.
Jadi Mami sama Daddy bisa tenang nanti meninggalkan kamu, sayang.
Kamu pasti bisa hidup tanpa mami sama daddy.
Nanti aku sama siapa kalau Mami? Mami nggak ada lagi.
Mami.
Opi, biarin gue bunuh diri.
Gue mau nyusul Mami sama Daddy, tau gak sih?
Lo bunuh diri kayak gini.
Gue kan udah bilang, gue tuh gak peduli, tau nggak?
Gue gak akan ngebiarin lo bunuh diri kayak gini, Ra.
Masih ada gue, Ra.
Lo gak usah khawatir.
Kita bisa jalanin hidup ini sama-sama, Ra.
Pi, lu tuh baik banget ya.
Tapi maksud Bapak dengan tadi Bapak bilang cucu Bapak apa ya?
Kamu cucu Bapak.
enggak enggak enggak
Selama ini saya nggak pernah punya kakek dan.
Dan saya sendiri juga nggak kenal sama Bapak.
Memang kamu tidak mengenal kepada kakek.
Kamu berpisah dengan kakek ketika kamu masih kecil.
Kamu diambil oleh seseorang yang tidak bertanggung jawab.
Waktu kakek dengan kamu di tempat hiburan.
Dari informasi yang bisa dipercaya.
masmur dua dua hari
sekian waktu berpisah